Wah, Reina nggak bohong. Enggak. Alhamdulillah. Akhirnya Mama Andin pulang. Berarti Aladin jadi on the way.
Aku dari awal kan bilang sama mama, aku pasti pulang. Aku pasti pulang dengan selamat.
Alhamdulillah ya Allah. Kamu bener baik-baik aja kan? Terus gimana?
Siapa yang ngelakuin?
Pelakunya peneror itu, mah. Untuk lebih detailnya nanti aku ceritain di rumah ya kalau aku udah.
Sampai sekarang aku mau jemput Andin dulu ya.
Udah mama gak usah cemas lagi ya, Ma.
Ya. Ya Allah, alhamdulillah. Ya udah. Mama seneng denger ya. Ya udah, kamu hati-hati di jalan ya, Al ya.
Tapi kok papa tadi luka?
Iya, Papa cuma luka sedikit, tapi nggak apa-apa. Nanti sekarang Papa sama Mama udah on the way home.
Aku mau kasih tahu Incus sama Miss Kiki.
Oh iya, udah sana kasih tahu.
sebenarnya apa yang terjadi
Kemarin Andin diculik.
Ya, pelakunya adalah yang meneror keluarga kami. Tapi alhamdulillah Allah masih melindungi keluarga kami. Sekarang Al sudah berhasil menyelamatkan Andin dan mereka.
Alhamdulillah.
Thank you ya, terima kasih.
Mas Chandra, Karina, thank you.
Ini udah kriminal loh.
Ya, betul juga Mas Chandra.
Saya serahkan semuanya ke Al.

Ternyata Aldebaran gak bisa diremehin begitu aja.
Kurang ajar kau, Bah.
Kau berani sekarang sama saya?
Saya tahu kamu yang nyulik Andin.
Jangan kamu pikir saya nggak pantau gerakan kamu.
Buat membungkamnya Aldebaran, Bos.
Bos tenang aja.
Andin gak akan terluka sedikit pun.
Gak usah berkelit kamu.
Itu ponakan saya.
Bahkan dia sempat tanya ke saya.
Dan dia sebut nama bos.
Karena saya tahu, bos.
Jadi saya takut bos nggak setuju.
Karena Andin itu kelemahannya Aldebaran, Bos.
Nggak terluka sedikit pun, Bos.
Dan dia baik-baik aja.
Kamu dengar ya.
Kamu pergi jauh-jauh.
Bos malah marah-marah sama gua.
Aldebaran.
Aldebaran.
Semua ini gara-gara lo.
pak mir tau gak sih
Kalau Pak Nino tuh udah bisa ngeliat.

Baru tahu ya?
Gue udah tahu.
Gue mah.
Mbak Mirna kok udah tau duluan, tau dari mana?
Ya kemarin kan pas Rena pulang sekolah.
Malah dia video callnya kayak masih di rumah sakit deh.
Soalnya masih pakai baju pasien.
Bisa jadi begitu.
Dih, kesempetan banget.
Bisa aja caranya.
Makanya dia langsung nelfon gua nyariin Rena.
Ya, tapi mudah-mudahan.
Setelah Pak Nino ini bisa lihat lagi.
Dia nggak ngeribetin deh.
Nggak nambahin beban lagi ke Pak Bos sama Andin ya.
Soalnya kan pasti pengen ketemu Rena mulu.
Berarti penjagaan kita harus diperketat, Mbak.
Garda terdepan kita harus siap siaga.
Gak boleh nih.
Nino sembarangan buat datang ke sini.
Terus buat nemuin Rena.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kamu ke dapur, kenapa?
Aku cuma mau kasih tahu.
Kalau papa dan mama udah mau pulang.
Papa sama Mama udah jalan pulang?
Berarti Aladin jadi on the way.
Aladin Jeni.
Feeling gue bener gak?
Ini semua ulahnya si Iqbal.
Ini semua ada hubungannya dengan omnya Andin.
Apa benar ya?
Om Irfan ada kaitannya sama.
Penculikan Bu Andin.
Dan dengan semua teror yang dialami Pak Al.
Sibuk apa, Ren?
Sibuk ngurusin keluarga Alfahri.
Rosa Alfahri itu yang membuat kehidupan putri saya hancur.
Ingat itu, Ren.
Kamu salah memilih tempat untuk berpihak.
om irfan emang dengerin kamu
Irfan emang dendam banget sama keluarga Alfahri.
Dia yang berada di balik semua.

Mas Al mana ya? Kok Mas Al belum nyampe-nyampe ya?
mas kamu apaan sih
mas kamu apaan sih
Kok jadi luka kayak gini?
Tadi kau bilang katanya nggak luka.
Masih ada yang luka lagi nggak?
Ya Allah, untung kamu gak kenapa-napa, Mas.
Aku udah panik banget loh.
Saya nggak akan semudah itu menyerah dengan apa pun yang berusaha memisahkan kita.
Kali. Peluk-pelukan, gue jadi nggak enak nih.